Saya dan anak-anak yang terinfeksi HIV tidak ada bedanya.
Cuman satu masalahnya, dia harus minum obat teratur.
Nutrisinya harus baik, pola istirahat harus baik.
Kita pun harus baik juga kan nutrisinya.
Nah, cuman yang bedanya satu, dia ketergantungan dengan obat itu seumur hidup dia.
Itu walaupun anak terinfeksi, tapi kan dia tetap manusia gitu loh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Tuhan, anak-anak ini bagaikan mutiara. Peliharalah mereka dalam terang kasih sayang. Pukul 5 pagi, Ropina.
Memulai aktivitasnya dengan membangunkan sejumlah anak di rumahnya. Ayo cepat, langsung duduk, langsung duduk, ayo. Ayo cepat. Anak-anak ini telah lama tinggal.
Bersamanya. Sekilas, mereka tampak seperti anak-anak lainnya.
Begitupun dengan anak-anak di kamar lain.
Mereka adalah orang dengan HIV AIDS atau ODHA.
Penghuni Yayasan Vina Smart Era yang didirikan oleh Ropina pada tahun 2008.
Setelah saya 2 tahun bergelut di situ, kebetulan teman saya profesor ini bilang,
Vin, sekarang sudah ada anak yang terinfeksi HIV.
Anak dari penasun tadi, pengguna jarum suntik.
Kita mau buat satu yayasan, dia bilang gitu, untuk khusus anak-anak yang terinfeksi HIV.
Akhirnya terus bergelut, semakin hari semakin banyak rujukan.
Sampai di 2016 kalau nggak salah saya keluar dari Atmajaya itu ada sekitar
Hampir 80, 96 orang anak yang
Jadi udah terdata.
Bagaimana yang nggak terdata, ya kan?
Itu yang terperiksa, bagaimana yang nggak terperiksa?
Terus akhirnya lama-lama saya berpikir lagi, apa yang harus saya lakukan sebagai bidan kan gitu.
Kebetulan nenek dari anak-anak yang ada di sini ini waktu itu ngomong.
Jadi saya merasa satu beban juga, oh iya ya, kita harus lakukan ini nih.
Saya terus terang nggak terlalu mengerti mengurus anak ini.
Boleh nggak saya titip anak ini? Ya macam-macam deh.
Pokoknya mereka itu menitipkan ke saya.
Ada 10 oda berusia 6 hingga 15 tahun yang dirawat oleh Ropina di yayasan ini.
Sembilan di antaranya positif mengidap HIV.
HIV. Kau pemberi yang Maha Pengasih.
Doa pagi adalah kegiatan rutin yang dilakukannya bersama anak anak ini.
Mereka melakukannya bersama-sama meski berbeda agama.
kau pemerik yang mahal langsung
Kita punya Tuhan satu gitu loh.
Jadi saya mau tanamkan sama anak-anak ini, walaupun kamu berbeda agama di sini, kita adalah satu.
Kita saling mengingatkan, eh kamu udah minum obat belum, kamu udah ini belum, itu kan tanda kesatuan.
Kalau kita cuma ngomong di bibir aja, lip service doang gitu ya, kita persatuan begini.
Tapi nggak ada tindak lanjutnya atau nggak ada sesuatu yang kita lakukan.
Saya rasa percuma juga gitu.
Walaupun sedikit kita ngomong, tapi kita praktek, anak-anak juga ikut praktek, itu rasanya baik sekali.
Jadi di sini ada yang Muslim, ada yang Kristen, ada yang Bahai.
Jadi kita gantian.
Jadi kita minta kalau misalnya dia muslim, dia berdoa juga yang keras.
Yang keras supaya kedengeran yang lainnya juga kayak.
Jadi dengan dia berdoa keras didengar oleh teman-teman yang ada di sekitarnya, dia kan jadi menyimak gitu loh.
Jadi ya kita itu sih yang sebenarnya saya tanamkan sama anak-anak ini.
Bahwa kita adalah satu, kita saling membantu satu sama lain.
Bukan gara-gara agama terus itu gitu loh, pecah gitu, enggak.
Tak hanya anak penderita HIV, suaminya Agus dan anaknya Asi juga turut berdoa bersama setiap pagi.
Selain merawat Oda, Ropina juga mengajarkan kedisiplinan untuk meminum antiretroviral atau ARV.
Obat penekan replikasi virus yang wajib dikonsumsi oleh setiap penderita HIV.
AIDS. Karena mereka makan obat ini satu hari itu dua kali.
Kalau jam 6 pagi berarti jam 6 sore.
Nggak boleh telat, nggak boleh kecepatan.
Kan serba salah juga ya.
Jadi itu yang memang harus kita monitor setiap hari.
Bahkan tadi Tina, dia yang pagi-pagi udah sampai di sini.
dia langsung ke rumah
Dia langsung berangkat ke tempat anak-anak.
Benar nggak dia minum obatnya? Seperti
Setelah itu diambil, dibawa kemari, di sini makan, di sini belajar.
Habis itu diantar ke sekolah.
Itu ada yang prasekolah, ada yang kelas 1, ada juga yang kelas 2 SD.
ARV dikonsumsi seumur hidup.
Kualitas hidup Oda sangat bergantung pada obat ini.
kualitas hidup oda sangat bergantung pada obat ini
Memasak bagi anak-anak di yayasan ini sudah menjadi rutinitas bagi seorang Ropina Tarikan.
Lalu bagaimanakah Ropina mampu membangun sebuah yayasan khusus bagi anak-anak penderita HIV?
Saya ingin menanyakan perjalanannya sedikit.
Bu, dari dulu memang melakukan ini sendirian?
Ya, begitulah kurang lebihnya.
Pada saat itu sejarah awalnya seperti apa?
Oh gitu ya. 2013.

Bangunan kita benar-benar kurang layak kalau menurut saya ya.
Bagaimana kalau kita mendirikan yayasan untuk anak-anak yang terinfeksi HIV?
Kita punya tabungan sedikit waktu itu.
Kita beranikan untuk membangun, padahal nilai uang itu.
Belum cukup untuk membangun seperti yang sekarang 4 tingkat seperti itu.
Nah, akhirnya kita putuskan kita bangun.
Kita bangun 2013.
Ada uang, jalan, tidak ada uang berhenti.
Sampai 4 tahun kita membangun ini.
Layaknya seorang ibu, Ropina memperlakukan anak-anak dengan HIV ini seperti anaknya sendiri.
Ya, satu biji ya. Sayurnya satu ya. Ia paham betul bagaimana merawat dan menjaga daya tahan tubuh mereka. Iya.
Salah satunya dengan asupan gizi yang baik.
Waktu mereka masuk ke sini ada yang buruk, ada juga yang biasa-biasa.
Ada juga yang memang kekebalan tubuhnya memang baik.
CD4-nya juga rendah seperti itu.
Tapi yang untuk menanganin yang CD4-nya yang rendah ini.
Biasanya kita dengan nutrisi-nutrisi, kita agak sedikit agak cekokin lah kayak gitu-gitu.
Baik juga itu buah, susu.
Dia nggak mau makan ini, kita kasih susu kayak gitu-gitu.
Jadi lebih banyak susunya kayak gitu.
Kalau dia memang suka, kalau dia misalnya saya mau yang ini.
Kadang-kadang anak-anak ini terus terang kendala buat kita satu.
Anak ini sebenarnya anak susah.
Tapi mereka nggak tahu susah.
Karena mereka anak yatim piatu, jadi lingkungan mereka kadang-kadang suka ngasih.
Jadi mereka suka jajan.
Jadi saya masak bangun jam 4 nih. Harapan saya mereka makan supaya mereka sehat mau berangkat.
Itu pun kadang-kadang tidak gitu.
Jadi saya bawain aja omprengan buat mereka nanti istirahat makan.
Bagi Ropina, penderita HIV bukan sosok yang harus dijauhi.
Mengajak anak anak ini berkomunikasi.
Secara tidak langsung akan membangun kepercayaan diri mereka.
Agar kelak saat beranjak dewasa.
Mereka tak lantas menyerah dalam menjalani hidup.
Bukannya anak itu yang menularkan IO-IO-nya, infeksi oportunistiknya.
Tapi kita batuk.
Dia daya tahan tubuhnya lemah.
Dia justru yang kena tular dari kita karena kita batuk tadi gitu.
Kalau dia nggak bisa.
Bagi penderita HIV.
Pina Tarigan berprofesi sebagai bidan.
Lulusan Magister Manajemen kelahiran Medan 21 Februari 1964 ini mendapatkan gelar Akademi Kebidanan pada tahun 2006.
Penularan itu bisa ditekan dengan program PPIA, pencegahan penularan HIV dari ibu ke anak.
Sebenarnya udah masuk program pemerintah, tapi kayaknya belum sampai ke bawah gitu loh.
Belum semua melakukan itu gitu loh.
Nah, makanya saya mengimbau teman-teman bidan ini, bukan hanya menawarkan kepada pasiennya untuk pemeriksaan ini.
Tetapi bagaimana caranya dia, si bidan ini meyakinkan pasiennya sehingga dia mau periksa.
Memerangi penularan HIV AIDS menjadi tujuan hidupnya.
Tak jarang, Ropina melakukan sosialisasi tentang bahaya penyakit ini kepada setiap pasien yang datang.
Ia tak enggan menyarankan ibu hamil untuk melakukan tes HIV.
Guna memutus rantai penularan.
HIV AIDS kepada bayi.
Ada merasa takut, deg-degan pasti ada.
Apalagi namanya kita nggak tahu ya, di luarnya sehat ya.
Namanya di dalamnya ada penyakit enggaknya, tapi ya saya harus siap untuk diperiksa.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia mencatat.
Kasus HIV positif dan AIDS rata rata meningkat dari tahun ke tahun.
Pada tahun 2016, tercatat lebih dari 41 ribu kasus HIV positif.
Dan hampir 7.500 kasus AIDS di Indonesia.
Sementara berdasarkan usia, di tahun 2016.
Mayoritas kasus HIV positif terjadi pada kalangan usia produktif 25 hingga 49 tahun sebanyak 69%.
Persen lainnya terjadi pada anak usia 0 hingga 4 tahun.
Yayasan, klinik, dan tempat tinggal Ropina berada dalam satu lokasi.
Berupa bangunan berlantai 4 di sebuah gang di Kelurahan Duri Utara.
Kecamatan Tambora, Jakarta Barat.
Di sinilah ia tinggal bersama suami dan dua anaknya.
Kepedulian Ropina kepada penderita HIV AIDS didukung oleh semua anggota keluarganya.
Bahkan dalam setiap kegiatan Yayasan Vina Smart Era, Agus Siswanto suaminya.
Yang berprofesi sebagai tenaga pengajar lepas ikut turun tangan.
Dukungan saya jelas kelihatan di mereka kan, kita tinggal dalam satu rumah sama mereka.
Polda gitu. Bahwa saya dukung sepenuhnya gitu. Kita berbagi tugas gitu.
Misalnya sebagai satu rumah tangga ya terus kita perlu income.
Kan ya saya bekerja untuk itulah, kebetulan saya punya bimbingan belajar lah.
Masih terlibat di sini-sini aja gitu. Sweet.
Sementara anak keduanya, Karnengsi, terlibat dalam pembuatan dokumentasi.
Setiap kegiatan yayasan.
Jadi dari SMP aku udah terbiasa seperti itu.
Selalu diajak mama kalau ketemu sama temen-temennya.
Baik yang positif maupun yang negatif.
Sampai akhirnya dapat mama bikin keputusan sama papa bahwa kita bikin asrama.
Dan mereka tinggal di sini, kita udah biasa ketemu sama mereka.
Kalau lagi home visit, jadi nggak pernah takut sih sama mereka.
Karena ngelihat mama, gimana dia tuh bisa jadi contoh.
Dia nggak pernah, dia jarang mengajarkan kita.
Dia selalu ngajarinnya pasti dari perbuatan dia.
Kalau dia bilang kita harus bersahabat sama semua orang.
Ya dia menunjukkan itu di kehidupan nyatanya gitu.
Jadi kalau menurut aku belajar keterlepasan sih dari mama dan papa bahwa.
Kita tuh peduli nggak lagi hanya tentang diri kita dan keluarga.
Tapi orang lain gitu.
Gerakan anti diskriminasi terhadap orang dengan HIV AIDS.
Terus dilakukan oleh Ropina melalui berbagai kegiatan yang digelar oleh yayasannya.
Termasuk saat memperingati Hari AIDS Dunia ini.
Anak anak yang positif mengidap HIV.
Tak sungkan dikenalkan ke masyarakat.
Ia ingin membuktikan bahwa penderita HIV sama seperti yang lain.
Dan berhak menjalani hidup dan bersosialisasi dengan siapa pun.
Untuk mengubah pola pikir masyarakat.
Agar mereka tidak melakukan diskriminasi terhadap orang dengan HIV AIDS begitu.
Apa tantangannya sebenarnya?
Tantangannya pada awalnya sih pasti ada ya.
Rasa takut, wah nanti jangan-jangan orang ini juga nggak suka sama saya.
Jangan-jangan rumah saya nanti dilempari karena ada anak-anak yang.
Kan kayak gitu ya.
Jadi setiap saya ke mana pun saya pergi, ke mana pun saya berjumpa dengan siapa pun.
Saya selalu menerangkan HIV itu tidak menular loh, HIV itu seperti ini, informasi-informasi itu.
Selalu saya berikan pada masyarakat di mana pun saya.
Dan yang paling utama yang Ibu lakukan adalah melakukan sosialisasi begitu.
Di mana saja Ibu melakukan sosialisasi ini?
Edukasi pada bidan-bidan, terus di sekolah-sekolah, untuk guru-guru, untuk orang tua murid, siapa pun itu.
Saya selalu melakukan itu supaya anak-anak ini dimanusiakan seperti manusia gitu loh.
Jangan didiskriminasi, dia udah istilahnya nih udah jatuh ketiban tangga.
Tugasnya menolong.

Bagi Ropina, penyebab dan penularan HIV/AIDS perlu diketahui banyak orang, termasuk kalangan pelajar.
Kalau informasi itu sampai ke akar rumput, diskriminasi itu akan hilang.
Tapi kalau informasi itu tidak sampai, itu yang membuat anak-anak ini justru begitu tahu.
Eh, dia HIV, jauhin dia gitu.
Karena informasinya nggak ada.
Keluarin dari sekolah, kayak gitu-gitu.
Padahal kenapa emang bersalaman?
Kita makan bersama nggak ada masalah.
Yang kita takutkan justru kan TB-nya ya, itu kan lewat udara kan.
Misalnya dia batuk-batuk.
Kalau saya bilang begini.
Bukannya anak itu yang menularkan IO-IO-nya, infeksi oportunistiknya.
Tapi kita batuk.
Dia daya tahan tubuhnya lemah.
Dia justru yang kena tular dari kita karena kita batuk tadi gitu loh.
Kalau dia nggak bisa.
Sika ini umur 6 bulan.
Ia berharap anak anak dengan HIV AIDS.
Dapat diterima oleh masyarakat.
Terutama mendapatkan pelayanan di lembaga pendidikan mana pun.
Tanpa adanya diskriminasi.
Kalau aku sosialisasi ini bagus karena kita belajar.
Tentang banyak hal di sini, terus kita belajar tentang.
Orang-orang yang kena HIV itu kita nggak boleh mendiskriminasikan.
Terus kita sama aja dan kita punya hak untuk belajar juga.
Gayung bersambut, sosialisasi yang dilakukan Ropina membuahkan hasil.
Kini sejumlah sekolah di Jakarta berkenan menerima murid yang positif mengidap HIV.
Salah satunya adalah SMK Cindramata Indah, Jakarta Barat.
Dari 125 siswa, sekolah ini menerima satu siswa penderita HIV.
Sekolah ini mulai terbuka dengan Oda sejak tahun 2012.
Kita harus berbuat kasih itu sama rata.
Baik yang sehat, baik yang berpenyakit yang seperti ini gitu ya.
Supaya mereka juga punya pendidikan yang baik di tengah-tengah masyarakat.
Dan untuk mengingatkan kepada tempat lain, sekolah lain.
Supaya anak-anak seperti ini jangan ditolak.
Ada saya dengar di salah satu tempat, anak itu padahal mulai dari bayi udah di situ.
Tapi setelah anak ini umur 9 tahun,
Kebetulan diadakan pemeriksaan, ketahuan statusnya positif. Itu anak mau dibuang coba. Itu walaupun anak terinfeksi, tapi kan dia tetap manusia gitu loh. Yayasan.
Vina Smart Era tak hanya menyediakan tempat tinggal.
itu walaupun anak terinfeksi tapi kan dia tetap manusia gitu loh
Bahkan di antaranya disekolahkan tanpa pungutan biaya.
Selain dibantu oleh suaminya.
Ada seorang pengajar yang mendedikasikan dirinya.
Untuk membantu Ropina di yayasan ini.
Bagi rekannya, Ropina adalah sosok yang istimewa.
Saya memilih mengajar di sini untuk memotivasi anak-anak.
Agar mereka tidak putus asa karena mereka positif HIV.
Terus mengingatkan anak-anak supaya rajin minum obat.
Biar nggak pernah telat minum obat gitu aja.
Seorang ibu yang baik, bijaksana.
Terus selalu perhatian sama anak-anak yang positif juga.
Kepedulian Ropina terhadap pendidikan anak anak penderita HIV ini sangat besar.
Ia tak ingin mereka kehilangan harapan hidup.
Dengan memotivasi mereka untuk terus belajar.
Kalau saya merasa anak-anak ini kan.
Anak yang terinfeksi tadi ya.
Karena misalnya ada saya dengar di salah satu tempat.
Anak itu padahal mulai dari bayi udah di situ.
Tapi setelah anak ini umur 9 tahun.
Kebetulan diadakan pemeriksaan, ketahuan statusnya positif.
Itu anak mau dibuang coba.
Itu walaupun anak terinfeksi, tapi kan dia tetap manusia gitu loh.
Nah, kalau yang ada di dalam pikiran saya.
Anak saya dan anak-anak yang terinfeksi HIV tidak ada bedanya.
Cuma satu masalahnya, dia harus minum obat teratur.
Nutrisinya harus baik, pola istirahatnya.
Harus baik. Kita pun harus baik juga kan nutrisi ya.
Nah, cuman yang bedanya satu, dia obat.
Dia ketergantungan dengan obat itu seumur hidup dia.
Detik ini kita nggak tahu.
Besok obat yang namanya membunuh virus itu kita nggak tahu.
Sekarang kan obat ARV itu, antiretroviral itu.
Hanya menekan replikasi dari virus.
Tapi kalau mereka makan obat itu,
Mereka apa namanya ya? Mereka dengan makan obat itu.
Mereka bisa terjaga kesehatannya.
Sama sama kita, bisa beraktivitas, bisa sekolah, dan bisa juara.
Sebelum yayasan resmi berdiri.
Ropina telah membuka bimbingan belajar bagi anak anak usia TK hingga SMP.
Ia mulai mengajar anak anak positif HIV pada tahun 2011.
Kemudian di tahun 2006.
Yayasan Vina Smart Era mulai merawat dan mengajak mereka untuk menginap.
Namun, bagi anak anak yang masih memiliki anggota keluarga.
Akan pulang ke rumahnya masing masing setiap akhir pekan.
Anak-anak di Yayasan Vina Smart Era ini memang tidak setiap hari akan berada di yayasan.
Melainkan setiap minggunya mereka akan dikembalikan kepada keluarga mereka di rumah mereka masing-masing.
Sebenarnya jadwal mereka berada di yayasan itu hari apa saja?
Dari hari Minggu malam sampai hari Jumat sore.
Kenapa Minggu malam?
Seninnya mereka kan mulai sekolah lagi.
Seperti itu. Kegiatannya apa saja selama di sana?
Selama di sana itu mereka berangkat ke sekolah.
Terus mereka pulang belajar.
Macam-macam kegiatan deh.
Ada belajar bahasa Inggris.
Ada juga belajar internet.
Nah, ada kalanya setiap akhir pekan mereka akan kembali ke rumahnya.
Supaya tidak putus.
dan juga untuk mengurangi mereka dengan keluarga
Silaturahmi mereka dengan keluarga.
Pak.
Gadis berusia 6 tahun ini kembali mengunjungi neneknya M di Kelurahan Tambora, Jakarta Barat.
Di permukiman padat penduduk inilah, Ka tinggal bersama sang nenek di ruangan seluas sekitar 6 meter persegi.
Ayah dan ibu K telah lama meninggal dunia akibat HIV.
Karena tak sanggup merawat K.
Nenek berusia 61 tahun yang bekerja serabutan dengan penghasilan rata-rata Rp50.000 per minggu ini.
Menitipkan cucunya kepada Ropina sejak tahun 2015.
K divonis oleh tim medis mengidap HIV pada saat usianya 7 bulan.
Kondisinya saat itu sungguh memprihatinkan.
Nek, pada saat itu kelainan fisik apa yang dialami oleh Kaini?
Ada jantung, jantungnya nggak bagus.
Kemudian tanda tanda secara fisik Ibu melihat seperti apa?
Matanya nggak terbuka. Ya. Kemudian ada gangguan lain? Berak, nggak berhenti-berhenti.
Pada saat itu berat badannya berapa?
7 bulan 2 kilograman. Iya.
Nah, Ibu sendiri mulai kenal dengan Bidan Vina mulai kapan?
Umur dia dirawat dapat 1 minggu di puskesmas.
Ada sesuatu yang ingin disampaikan untuk Bidan Vina?
Biar banyak terima kasih, biar dia pintar, biar jadi kayak orang kayak biasa gitu.
Nggak ada bedanya. Iya.
Jadi orang lah.
Bisa sekolah di mana.
Iya, banyak-banyak kan Ibu Pina kan ngebimbing orang-orang kan bisa jadi bisa kuliah.
Nenek kan nggak bisa selamanya ngurusin dia. Neneknya dia aslinya kan juga lagi sakit.
Bisa jalan, kesian.
Banyak terima kasih sama Ibu Pina.
Ya, nanti kan sekolah juga diserahin sama Pina aja udah.
Ropina Tarigan, serupa pelita yang mampu menerangi hidup mereka yang gulita.
Baginya, memberikan perhatian, kasih sayang, dan menjauhkan mereka dari diskriminasi.
Ibarat menyelamatkan mutiara yang terpendam.
Tak peduli bagaimana orang memandangnya.
Ropina akan terus berjuang memupuk harapan dan masa depan anak-anak dengan HIV AIDS.
Anak-anak yang terinfeksi HIV ini tidak ada bedanya dengan anak-anak yang lain di luar sana.
mereka juga punya kekuatan
Mereka juga punya cita-cita, punya impian yang indah.
Jadi kita sebagai masyarakat harus mendukung mereka.
Hentikan diskriminasi, jauhi virusnya, bukan orangnya.